Bagaimana jika dunia pertanian digabungkan dengan kecanggihan teknologi?
Hasilnya bisa saja sangat menguntungkan.
Seperti yang dialami oleh platform iGrow, sebuah perusahaan asal Depok.
Mereka berhasil menggabungkan unsur pasar, teknologi, dan juga modal ke dalam satu aplikasi.
Seperti game Farmville di dunia nyata.
Platform bernama iGrow membantu pengguna untuk mendanai petani lokal.
Menariknya, pengguna tidak perlu terlibat dalam semua aktivitas proses tanam.
Mereka menghubungkan keahlian bercocok tanam, pasar, dan modal ke dalam satu platform.
Ya, iGrow memungkinkan pengguna berinvestasi di bidang pertanian dan memantaunya secara online.
Ini bagaimana Anda meyakinkan pengguna?
Nih ketika mereka membeli sebuah tanaman atau sebuah pohon, itu bisa menghasilkan uang.
Pertama, dia kan milih dulu dari sini portofolio.
Kita ada beberapa macam tanaman.
Di situ kita bisa lihat simulasinya.
Jadi orang akan tahu kira-kira dia dapat berapa.
Gitu kan. Misalnya nih kamu invest satu pohon 2,5 juta gitu.
Kita ada perhitungannya.
Mulai dari tahun berapa dia mulai menghasilkan sampai hitungan apa statistiknya berapa keuntungan yang didapat.
Baru di situ dia nanti klik Invest Now.
Jadi iGrow itu aplikasi mobile dan web yang menghubungkan antara pemilik modal yang mensponsori penanaman.
Yang nanti akan ditanamkan oleh petani lokal di atas tanah yang tidak terpakai.
Nanti ditanam, kemudian setelah panen nanti kita jual ke pembeli hasil panen.
Dan nanti dibagi hasil ke semua stakeholder yang terlibat.
Informasi mulai dari perkembangan pohon per minggu,
Hingga berapa banyak CO2 yang telah diserap oleh tanaman milik pengguna.
Bisa dipantau melalui dashboard iGrow.
Dian melakukannya setiap pagi dari komputer miliknya.
Jadi di desktop ini ada tampilan progresnya.
Di sini ada gambar-gambar yang di-report dari lapangan.
Ada beberapa report detail yang sudah masuk yang saya dapatkan dari lapangan.
Saat ini mereka mengklaim memiliki 8.500 pengguna dan sudah bekerja sama dengan 2.200 petani.
Mereka berhasil memanfaatkan 1.000 hektar lahan yang tidak terpakai untuk bercocok tanam di Pulau Jawa dan Bali.
Sebenarnya kita memilih bibit-bibit ini berdasarkan pada pasar.
Jadi kita mencari dulu pasarnya yang paling prospektif dan bisa menyerap hasil panen nanti secara keseluruhan di akhir.
Sehingga kita sudah memastikan nih supply chain itu sudah lengkap sebelum kita memulai penanaman. Interface, you'll have lots of Americans wanting to own.
Berkat inovasinya, iGrow diganjar penghargaan mulai dari event startup Istanbul di Turki.
Hingga diundang ke San Francisco oleh 500 Startup, sebuah perusahaan modal ventura terbesar di Amerika Serikat.
Mengingat pasar kebutuhan makanan organik mencapai angka 80 juta dolar Amerika atau setara 1 triliun rupiah.
Nampaknya, iGrow bisa terus tumbuh dan menjanjikan.